Musim libur Natal dan Tahun Baru 2019 ini ada yang baru.
Nah, ini dia adalah kehadiran ruas tol baru di sepanjang tol Trans Jawa.
Menjadi daya tarik masyarakat untuk mudik melewati jalan tol.
Dari ruas tol Trans Jawa yang sudah terhubung satu sama lain,
Ada ruas tol Pemalang Batang.
Serta Batang Semarang yang berada di wilayah Jawa Tengah.
Dan baru saja diresmikan pada 20 Desember lalu.
Ruas tol baru ini sudah beroperasi untuk melayani pengendara.
Selama libur Natal dan Tahun Baru kali ini.
Beroperasinya ruas tol baru itu diyakini menjadi salah satu faktor.
Meningkatnya jumlah kendaraan yang mengantre di sejumlah gerbang tol.
Dari arah Jakarta.
Ya, saya kira ada apa namanya?
Dengan pemerintah menyampaikan bahwa.
Kota Surabaya sudah tersakin.
Banyak masyarakat yang ingin mencoba.
Dari Jakarta ke Surabaya.
Kalau di gerbang tol memang ada beberapa pengguna jalan.
Yang mungkin pada saat memasuki jalan tol.
Kurang persiapan, kurang menyiapkan uang elektroniknya.
Sehingga pada saat transaksi di gardu.
Saldonya tidak mencukupi.
Nah, ini memperlama waktu transaksi.
Sejumlah warga pun mengaku.
Masa liburan kali ini menjadi momentum.
Untuk bertemu keluarga di kampung halaman.
Sekaligus menjajal ruas tol Trans Jawa yang baru beroperasi.
Saya pengen cobain tol yang baru.
Yang diresmikan sama Pak Jokowi katanya yang sampai Surabaya ya.
Saya pengen tahu.
Persiapannya sih paling ya stamina aja sih ya.
Kalau udah capek kita istirahat.
Di rest area sih itu aja sih.
Mau ke Kebumen.
Mudah ini ya.
Cepatlah kalau kita lewat jalan yang biasa kan.
Macet, kadang-kadang kendalanya ya.
Ada pasar, terus ada itu motor-motor gitu ya.
Kalau ini walaupun macet kan sama-sama seimbang mobil gitu ya ibaratnya.
Jadi ya enak aja lah, enjoy aja lah gitu ya.
Kondisi fisik kendaraan juga harus diperhatikan.
Bentuk jalan yang lurus bisa membuat pengendara terlena.
Melaju di atas kecepatan rata-rata.
Para pengemudi diimbau agar tetap berkendara dengan kecepatan normal.
Sabila Destu, Semarang.
Lantas bagaimana efektivitas pengoperasian tol Trans Jawa?
Terutama di ruas tol Batang Semarang saat liburan ini?
Nah, langsung saja kita tanyakan kepada produser lapangan CNN Indonesia,
Bagaimana pengoperasian tol Trans Jawa untuk umum ini?
Apakah sudah berdampak luas dan kemudian diminati oleh banyak orang di sana?
Ya, selamat pagi Dea dan juga Ria.
Di belakang saya ini adalah
Gerbang tol Kalikangkung.
Yang berada di wilayah Semarang.
Dan bisa dilihat ini adalah.
Gerbang tol yang pada puncak arus mudik.
Di tanggal 22 Desember yang lalu.
Puncak arus mudik libur Natal dan juga Tahun Baru.
Ini sempat mengalami antrian.
Sepanjang 2 km.
Namun pagi hari ini bisa dilihat.
Situasinya cenderung lancar.
Begitu ya dari kedua arah.
Dari arah Jakarta.
Baik maupun yang ke arah Jakarta.
Dan memang ini diungkapkan oleh
yang diangkat oleh
Direktur Utama PT Jasa Marga Semarang Batang.
Atau PT JSB.
Atau animo masyarakat dengan adanya.
Beberapa ruas tol yang baru di sepanjang Trans Jawa ini meningkat.
Dan data terakhir yang kami terima.
Ini ada sebanyak lebih dari 96 ribu.
Kendaraan yang sudah melintas di gerbang tol Kalikangkung ini.
Di kedua arahnya.
Begitu ya, dan.
Saat ini memang.
Hitungannya sudah memasuki.
Arus balik.
Dan walaupun memang pagi hari ini
Tidak ada antrian kendaraan.
Di gerbang tol Kalikangkung.
Namun diungkapkan Ari Irianto.
Direktur Utama PT JSB.
Kemarin pada hari Natal.
Begitu pada kemarin pagi.
Ini sempat ada antrian.
Tidak sampai menimbulkan antrian.
Yang panjang hingga berkilo-kilometer.
Di sepanjang jalan.
Atau ruas Batang Semarang sepanjang
Km ini sebenarnya.
Dea dan juga Rian, sudah laik fungsi.
Dan juga laik operasi.
Namun memang masih ada.
Hal-hal yang mungkin masih diselesaikan.
Oleh Jasa Marga.
Seperti pantauan saya.
Kemarin ini kami menyusuri.
Dan kami menemukan.
Ini masih ada.
Yang belum ada pagar pembatas.
Ini kurang lebih sepanjang 15 km.
Di sepanjang ruas tol ini sudah ada 4.
ada juga di kilometer tiga ratus tujuh puluh delapan
Dan juga kilometer 3.
Namun kondisi dari rest area ini.
Masih belum sepenuhnya.
Begitu ya, masih dalam tahap pengerjaan.
Namun sudah tersedia di dalamnya.
Ini ada toilet, kemudian juga.
Dan ada minimarket.
Sejumlah warung makan.
Begitu ya yang bisa digunakan.
Oleh para pengendara yang melintas.
Ruas tol ini untuk beristirahat.
Kemudian selain itu juga.
Dari Jasa Marga sendiri.
Ini karena memang struktur atau bentuk.
Jalan tolnya yang lurus dan panjang.
Ini kalau misalnya di
Jakarta Cikampek isunya adalah.
Macet di gerbang tol begitu.
Kalau di ruas tol Trans Jawa.
Yang baru ini adalah isunya.
Soal pengendara yang
Yang mungkin terlena begitu.
Untuk memacu.
kendaraannya dengan kecepatan tinggi.
Untuk itu dari pihak Jasa Marga.
Ini mengimbau para pengendara untuk
Untuk berkendara dengan kecepatan maksimal 100 km per jam.
Dan untuk kecepatan ini saja.
Dari jarak Batang Semarang yang biasanya melewati arteri.
Bisa memakan waktu hingga.
Jam dan kalau macet ini bisa 3 jam.
Kemarin diungkapkan oleh Ari Irianto di Rut PT JSB bahwa ini dengan adanya ruas tol yang baru ini bisa menghemat waktu hingga 1 sampai 1,5 jam.
Kemudian juga yang tadi saya sebutkan, kalau ini bentuk jalannya adalah panjang dan lurus begitu ya.
Dari Jasa Marga juga mengimbau bagi para pemudik yang mungkin baru akan melakukan perjalanan dari Jakarta untuk menghabiskan akhir tahun baru di wilayah Jawa.
Ataupun yang dari Jawa ingin kembali ke Jakarta, ini ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Antara lain memperhatikan kondisi fisik kendaraan, kemudian juga stamina tubuh.
Kemudian yang paling penting adalah memastikan saldo e-tol yang mereka miliki ini cukup dan mengimbau agar mengisi dulu sebelum memasuki ruas tol.
Karena memang walaupun ruas tol yang baru ini gratis begitu ya, masih dalam upaya sosialisasi hingga 1 Januari 2019 mendatang.
Namun ada ruas-ruas lainnya.
Yang sudah terlebih dahulu dibuka ini sudah membayar tentunya.
Kemudian juga untuk sebaiknya para pengendara ini mengisi BBM sebelum masuk ke dalam ruas tol ini juga.
Karena memang tadi sebelumnya juga saya sebutkan bahwa walaupun sudah ada rest area, sejumlah rest area.
Namun untuk pengisian bahan bakar yang disediakan ini SPBU portable saja.
Sehingga untuk mengantisipasi antrian ini disarankan para pengendara.
Untuk mengisi BBM-nya terlebih dahulu sebelum memasuki ruas tol.
Kemudian juga tadi mematuhi rambu lalu lintas dan memacu kecepatan maksimal 100 km per jam.
Dan juga jangan lupa membawa bekal makanan. Dea dan juga Rian.
Baik, Sabila Destu, ternyata infonya sudah sangat komprehensif sekali.
Jangan terlena di jalanan yang panjang.
Ya, karena kadang suka ngebut ya, Rian ya.
Benar sekali, seperti saya juga terlena menyaksikan laporan komprehensif dari Sabila Destu.
Betul sekali.
Jurnalist produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.